Mas, aku gak ngasih kabar ya?
Kira-kira di sana gimana ya?
Rena pasti udah kangen banget sama temen temennya sampai ngigo gitu.
Elsa bangun, Sa.
Sa, lo harus bertahan, Sa.
Kita ke rumah sakit sekarang ya, Sa.
gue gak mau berantakan apa apa sa
Gue gak bisa konsen.
Ntar yang ada kalau misalnya gue ke rumah sakit.
Ada apa nih?
Rumah lo yang di Bandung kosong nggak? Hmm.
Gini, jadi gue kebetulan ada pemotretan di Bandung.
Ya boleh lah.
Lo tempatin aja, kan kosong.
Terus kuncinya ada di penjaga rumah.
Di sekitaran situ juga.
Lo tinggal minta aja, Rik.
Bertahan ya, Sa.
Lo harus bisa bertahan, Sa.
Jadi gitu ceritanya, Sa.
Makanya sekarang lo di sini.
Ini rumah Rafael.
Makasih ya, Rik.
Pasti sekarang lo lemas banget kan?
Udah istirahat ya.
Terima kasih.
Iya.
Mas, aku gak ngasih kabar ya?
Kira-kira di sana gimana ya?
Hai Joanna, hai Tania.
Pasti udah kangen banget sama temen-temennya sampai ngigo gitu.
Saya malam ini nggak pulang dulu ya.
Saya temenin papa mama kamu di sini.
Elsa belum ketemu juga, Mas.
Terus mau nyari sampai kapan?
Iya, Elsa belum ketemu.
Ini karena sudah malam, jadi pencarian dihentikan.
Kondisi juga lagi gelap, terus.
Sungainya juga licin dan arusnya juga semakin deras.
Takut membahayakan, makanya dihentikan untuk sementara.
Dilanjutkan lagi besok pagi.
Saya cari penginapan di sini untuk lanjutkan pencarian besok pagi ya.
Saya nggak pulang dulu nggak apa-apa ya.
Kamu udah nemenin papa sama mamaku, Mas.
Makasih kamu udah baik banget sama mereka.
Ya udah kamu sekarang istirahat ya.
Jangan terlalu dipikirin.
Ingat kondisi kamu.
Ingat balon biru ya.
Salam buat papa sama mama ya.
Semoga besok Elsa udah ketemu.
Bantu doa dari sana.
saya juga udah mau
Saya juga udah mulai cari-cari Elsa lagi.
Rena gimana, udah tidur?
Oh iya, besok Rena kan udah balik sekolah.
Ya ampun Rena, Rena.
Besok aku juga harus ngajar ya, Mas.
Kemarin kan aku juga udah izin karena aku sakit.
Ya udah gini aja.
Saya akan suruh Riza.
Untuk kawal Rena.
Terus kamu besok dikawal sama Boim ya.
Berangkatnya barengan aja.
Nanti saya minta Randy untuk jaga mama di rumah.
Ya udah kalau gitu, Mas.
Iya, kamu istirahat ya.
Semoga besok Elsa ketemu.
Kasian dia sama anaknya.
Orang yang menyuruh Dennis Tiano.
Adalah Rosa Alvari.
Ibunya Aldebaran.
Saya masih nggak percaya.
Gak mungkin Bu Rosa melakukan hal sekeji itu.
Ya boleh aja dong kamu bertanya apa juga.
Pasti mama jawab, Ren.
Kalau ada orang.
Yang udah deket sama mama.
Anggaplah si A.
Udah baik banget sama mama.
Tapi ternyata orang lain bilang.
Kalau si A ini jahat dan.
Hancurin hidup mama.
Kalau mama, mama gak akan percaya.
Ya, mentah-mentah berita itu.
Mama akan cari tahu dulu.
Tapi kalau memang si A itu.
Menghancurkan hidup Mama.
Mama akan labrak dia.
Dan mama akan marah sama dia.
Tapi kalau itu.
Ya udah, Mama kan berteman dong.
Tetap Mama berteman.
Itu yang harus saya lakuin.
Saya harus buktiin dulu.
Gak bisa percaya informasi mentah-mentah.
Memangnya ada apa sih, Ren?
Gak ada apa-apa kok.
Ya wis kalau gitu.
Mama istirahat dulu ya.